Saya kalah di pertandingan home.
Sekarang saya datang buat pertandingan away.
Bilang teman kamu.
Gak usah ikut campur.
Gak usah dicari.
Tunggu dia datang aja.
Terus kamu atur.
Gimana caranya saya bisa ketemu.
Ya, terima kasih.
Penjualan bulan kemarin ada peningkatan.
Masih seperti bulan-bulan sebelumnya.
Karena sekarang kita juga jualan online.
Kalau di dalam kota.
Kicimpring Family bisa dibeli lewat Gober.
Uangnya udah cukup.
Buat beli tanah.
Mungkin perlu waktu beberapa bulan lagi.
Nanti tanahnya keburu dibeli sama orang lain.
Kalau kejadiannya harus gitu.
mungkin bukan rejeki akang
mungkin bukan rejeki akang
Mungkin bukan rejeki Akang.
mungkin bukan rejeki akang
Siapa tahu ada orang lain yang mau jual tanah.
Kang Mus, Cesi.
Makan siangnya udah siap.
Emak udah makan?
Udah sama.
Kamu makan sekarang?
Kang. Ce.
Duaan aja.
Maksudnya apa dia nanya gitu?
Sambalnya jangan banyak-banyak.
Iya, makanya jangan banyak-banyak.
Kalau kebanyakan nanti Nini bisa sakit perut.
Kan Neng udah bilang jangan banyak-banyak.
Kang Cecep kan udah setuju.
Promosi kita coba jalan dulu 3 bulan.
Berarti selama 3 bulan itu harus ada.
Anggaran terus buat promosi.
Nggak harus keluar sekaligus di awal, kan?
Kamu bikin dulu aja anggarannya.
Di print biar bisa saya tunjukin kalau Kang Mus nanya.
Paling nanti ngeprintnya di rumah.
Di sini kan gak ada printer.
Kamu yang bawa, bukan punya kantor.
Biasanya mah kita cuma catat di buku aja.
Buat produksi berapa, hasil penjualan berapa.
Masih manajemen ala kadarnya.

tinggal ngelaman benny
Iya. Sebentar.
Kata Teh Serena, harusnya promosi itu berjalan selama kita masih produksi sama jualan.
Iya, kalau memang harus begitu, nggak apa-apa.
Kita coba dulu aja 3 bulan buat evaluasi.
Promosi kan banyak caranya. Yang sekarang efektif atau enggak?
Kalau enggak, kan harus dipikirin bentuk promosi yang lain.
Mau ngasih tahu Irin, ada gober yang mau ambil pesanan.
Sana, kamu urus dulu.
Tadi lauknya apa aja?
Sayur asem sama ikan kembung.
Nanti kalau makan lagi, budgetnya maksimal.
Kalau makan siang. Kalau sarapan, kupat tahu atau nasi kuning aja, 12.000.
Kamu kan tahu, saya lagi rajin latihan bela diri. Perlu asupan yang bagus buat tubuh saya.
Gak cukup sekedar kenyang.
Masalahnya kita gak bisa motong uang setoran terlalu banyak.
Terus. Terus. Terus. Terus. Up.
Kita ini kan suka latihan tinju.
Makanannya harus yang bergizi, bukan gorengan kayak gini.
Apalagi pakai cengek.
Lo.
Temennya yang jagoan nggak ada.
Saya mau hajar Didu sekarang.
Gak ikut berantem.
Gak ada keperluannya.
Dia ada temennya.
Saya mau nantang Didu duel.
Satu lawan satu.
Saya kalah di pertandingan home.
Sekarang saya datang buat pertandingan away.
Bilang teman kamu.
Gak usah ikut campur.
Kamu gak usah ikut campur.
Teman saya juga ke sini.
Ini pertandingan buy one get one.
Satu lawan satu.
Gak usah banyak ngomong.
Kita langsung aja.
Itu jurus apa?
Kamu udah selesai ngomongnya.
Terus pertanyaan kamu juga sudah saya jawab.
terus saya jadi ketawa
denganmu.
gak mau ngadip
kamu masih dilihat
itu kos yang
Kamu ngalah aja.
Maaf, bukan saya gak mau terus. Tapi saya disuruh ngalah aja sama komandan saya.
Gak percuma latihan tinju tiap hari. Iya. Lumayan. Kamu itu gimana sih? Saya akan
Mau balas dendam.
Mau ngalahin dia, kenapa malah disuruh ngalah? Kamu harus ingat, orang yang berjiwa besar itu.
Justru adalah orang yang suka ngalah. Oh iya.